Tenang Pak De, Siti bikinin pecak. Pecak apaan? Pecak buaya. Itu mau matiin saya. Apa kek?
Goreng, kalau nggak mie. Oh iya, mie yang digoreng apa yang pakai kuah?
Mie kuah. Tuh, makan dah tuh, biar kenyang. Wah, numbuh, numbuh. Mau duduk. Eh, duduk, duduk, duduk.
Hari ini kita akan kedatangan tenaga medis.
Jadi Pondok Pesantren Kunanta akan kedatangan dokter-dokter ahli dari
Puskesmas yang akan melakukan imunisasi dan pemeriksaan kesehatan kepada kalian.
Semua ya. Stop. Kita mau imunisasi. Iya Haikal, semuanya akan disuntik imunisasi ya.
Percuma saja, kau tidak akan bisa lari dari sini.
Mau disuntik. Si Haikal itu.

si haikal itu bukannya bermimpi
Teman-teman, aku tahu kenapa si Haikal teriak di masjid tadi. Kenapa, kenapa? Kenapa, kenapa?
Ya iyalah teriak-teriak di masjid karena dia takut sama suntikan. Hahaha, lucu, lucu, lucu.
Siapa yang takut sama suntikan? Hello, aku tuh nggak takut sama suntikan. Emangnya kamu baru.
Lihat dokter langsung lari. Udah langsung pipis di celana.
Ngawur, ngawur. Begitu dokternya keluarin suntikan, set. Sobri langsung lari kayak kelinci.
Sama pemburu. Kebalikannya kali, kebalikan. Aduh, nggak usah ngalihin perhatian deh. Kamu kali yang kayak gitu. Stop, stop, stop, stop. Haikal.
Kalian ini mau makan apa mau ngelawak? Bercanda mulu kalau mau ngelawak di panggung.
Di tempat makan bareng mata jidor tuh main lenong sekalian. Gimana sih di tempat makan itu?
Nggak boleh bersuara. Kalau Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Padahal anaknya Pak Samiri kalau jalan lihat dong kanan kiri tuh.
Gitu. Ya Allah Ustadz, maafin saya. Lagi sih Ustadz, kalau mau belok agak ngidupin sen.
Pakai sen berarti Ustadz Musa angkot dong. Iya. Ya, angkot buat angkot kop aja.
Udah, jangan bercanda, jangan bercanda. Positi, taruh nasinya ya. Sekarang Ustadz mau pantun dulu.
Di laut banyak batu karang. Kulit menjangan pasti berbulu. Silahkan kalian makan sekarang, tapi.
Sebelum makan baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Silakan makan ya.
Ada itu ngapa sih jalan kering-keringan begitu? Jangan begitu dong. Ah, kelihatan jadi kayak orang sakit jadinya. Lapar.
Kesianan amat orang sampai lapar.
Tenang Pak De, Siti bikinin pecak.
Apa kek nasi goreng, kalau nggak mie.
Mie yang digoreng apa yang pakai kuah?
Tuh, makan dah tuh, biar kenyang.
Wah, numbuh.
Hei.
Oh, Pak Ustadz. Keder. Oh. Loh.
Siti, apa jadi ke sini sih? Ah, udah. Aduh, saya kayak di dalam sumur.
Langsung dalam sumur.
Lagi pada mainin ember sih.
Ini Pakde iseng banget kalau jalan nggak pakai.
Orang minta nyuruh mie doang yang lama banget.
Ya udah pas gitu.
Pakde pesen mie, saya tolong bikinin secangkir kopi.
Tupi. Saya.
Tungguin aja, insya Allah.
Gara-gara di musik ini nih kita kerjanya jadi rapi.
Makasih Positi.
Dah, silakan dimakan.
Enak kan? Enak, enak, enak.
Sepertinya ada yang aneh, Pak de.
Baru kali ini ada kopi rasanya asin.
Saya baru ngerasain.
Ada mie rasanya manis.
Jadi kedatangan kami ke Kunanta ini untuk memberikan kekebalan pada kalian semua.
Dari penularan penyakit difteri yang sedang mewabah sekarang ini.
Nah, difteri itu sendiri adalah infeksi menular yang disebabkan oleh bakteri.
Yang ciri-cirinya tenggorokan sakit, demam, dan bisa menumpuk lapisan amandel di tenggorokan.
Nah, dalam kasus yang lebih parah, dengan bakteri ini bisa menyerang jantung dan saraf.
Bahkan menjadi racun yang sangat berbahaya yang bisa menyerang seluruh tubuh kita.
Nah, sekarang coba siapa yang mau maju?
Dokter akan menjelaskan tentang imunisasi.
Bentar. Kamu
Ini kan.
kamu sendiri ngapain di sini

gitu jangan takut ayo
mereka kenceng banget kok
kayak gini deh
waris itu bisa ngelompokkan kan

Ke depan. Saya, Pak.
mas yahang udah pake kantong baru dia kasih pengen berbicara
Udah, sekarang kalian kembali ke tempat duduk kalian.
Haikal sama Sobri ke mana ya?
Tahu, Ustaz.
Pak Satpam.
Ada apa, Pak Ustadz?
Tolong panggilin Haikal sama Sobri ya, secepatnya ya.
Baik, Pak Ustadz, saya bakal cari si Haikal sama si Sobri.
Cepat ya, Pak.
Sobri, kamu ngapain di sini?
Katanya kamu nggak takut suntikan.
Siapa juga yang takut sama suntikan?
Terus kamu ngapain kamu di sini?
Aku mah kenapa?
Nggak boleh apa lewat sini?
Kan ini jalan umum.
ya aku cuma mau cari udara segar doang
Udara seger doang. Ya lah, nggak usah ngeles deh.
Kamu yang alas ke bajai.
Apaan Bang Mas?
Haikal.
Balik kaula.
Pakai manda di sini.
Kepala gue puyeng dah.
Udah, pala pulang.
Pala gue kayak direbus tawon.
Udah.
Pusing. Ayo kita kabur.
Aduh.
Rusak nih pintunya deh.
Bibir Pak de udah bengkak.
Maaf, Pak De.
Sinar rembulan di Japang Surade.
Kebetulan ada Pak Ade.
Ini Pak De.
Saya lagi ngejar Sobri sama Haikal.
Mungkin mereka lari ke sini terus ngumpet.
Pak de lihat nggak kira-kira?
Lah mana Pak De?
Pak De.
Pakde lihat di mana tadi?
Tadi Pakde lihat.
Waktu Pak Ustadz kemari, itu di belakang Pak Ustadz itu ada Haikal.
Udah kalau gitu Pak De.
Kita kejar sekarang yuk.
Pinggang saya ini belum sembuh.
Lagian Pak De.
Ngapain? Ayo, Pakde. Ayo. Ayo.
Belokin.
ini tempat odosnu bermula
Ya.
kita gue berbilang zugail